Aksi heroik Kompol Yuni Purwanti saat memberantas peredaran narkoba tiba-tiba menjadi bumerang.
Sejumlah warganet mencibir mantan Kapolsek Astana Anyar ini.
Yang dulu pernah menjabat sebagai Kepala Satuan Narkoba Polres Bogor.
Saat masih berpangkat Ajun Komisaris Polisi.
Kompol Yuni dicopot dari jabatannya sebagai Kepala Kepolisian Sektor Astana Anyar.
Karena terjerat dugaan penyalahgunaan narkotika bersama 11 orang anak buahnya.
Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo berjanji akan menindak tegas Kompol Yuni.
Kapolri mengatakan ada aturan untuk menangani pelanggaran ini baik internal maupun pidana. Ya, Dan. Ya, Dan. Silakan.
Kalau terkait dengan anggota yang melakukan pelanggaran.
Saya kira jelas bahwa kita tidak pernah ada toleransi, kita tindak tegas.
Aturannya ada, aturan internal dari Propam ada.
Pidana juga ada.
Mengutip cnnindonesia.com, Kompol Yuni merupakan sosok perwira kepolisian.
Yang cukup berprestasi di bidang reserse, khususnya narkotika.
Dia sempat bekerja di Direktorat Reserse Narkoba Polda Jawa Barat.
Berdasarkan penelusuran, Kompol Yuni juga sudah 3 kali menjabat sebagai Kapolsek di wilayah Bandung.
Buntut dari penangkapan belasan polisi dalam penyalahgunaan narkotika.
Polda Jawa Barat melakukan inspeksi mendadak dan tes urin kepada
Tiga dari 27 satuan Polsek di Kota Bandung, Kamis kemarin. Tim Liputan CNN Indonesia.